Ini Beben. Bukan yang ini namanya Beben.
Beben orang yang paling hati-hati dalam segala urusan.
Pokoknya prinsipnya Ben selalu waspada tiap saat.
Buat Beben gak ada duit berarti dia gak bisa ngirim buat keluarganya di kampung.
Ini alasannya dia hati-hati banget sama duit.
Kalau milih ATM, Beben selalu merhatiin dulu lokasinya.
Kalau dirasa mencurigakan dan berada di tempat sepi, Beben pasti langsung cabut.
Terus, kalau udah nemu yang aman, Beben meriksa dulu kondisi mesin ATM-nya.
Baru deh dia berani colokin kartunya.
Beben paling nggak mau tuh kalau nomor PIN-nya sampai ketahuan sama orang lain.
Beben juga rajin ganti nomor PIN-nya.
Dia selalu pakai angka yang random biar gak gampang ditebak.
Jadi, Beben gak pernah tuh pakai tanggal ulang tahunnya buat nomor PIN.
Saking hati-hatinya dia sama duit, Beben sampai punya catatan jumlah saldo di tabungannya.
Jadi, kalau sampai ada yang aneh di rekening Beben,
Pasti Beben langsung telepon call center banknya buat konfirmasi.
Bagi Beben, waspada itu dimulai dari diri sendiri.
Kalau uang aman, keluarga di kampung pun ikut senang.
Baru deh Beben bisa bobo dengan tenang.
Waspada dimulai dari diri sendiri.